Setelah menggelar sidang istimewa Majelis Syuro, Partai Keadilan Sejahtera mengisyaratkan
Tetap membuka peluang pembentukan poros ketiga.
Asalkan ada satu partai dari koalisi Joko Widodo yang hengkang.
Presiden PKS Sohibul Iman menjelaskan segala kemungkinan masih terbuka.
Termasuk terbentuknya poros ketiga, meski waktu pendaftaran sudah mepet.
PKS mengaku tetap menjalin komunikasi dengan semua partai pendukung Prabowo.
Namun tetap menjajaki komunikasi dengan PKB.
Presiden PKS menegaskan pembentukan poros ketiga bisa terjadi.
Asalkan ada satu partai dari koalisi Joko Widodo yang hengkang.
Namun saat ini PKS tetap fokus membangun koalisi dengan Gerindra, PAN, dan Demokrat.
Untuk mendukung Prabowo Subianto.
Memungkinkan terjadi, baik sekarang-sekarang ini atau nanti setelah Pak Jokowi membuat keputusan cawapres. Mungkin ada yang kecewa, bisa saja kan? Itu sangat memungkinkan. Tapi hitungan hari ini tentu saja yang mungkin membentuk koalisi tiga partai, poros ketiga.
Itu tinggal PKS, PAN, dan kalau mau adalah PKB.
Tetapi tentu saja PKB posisi hari ini masih ada di dalam pemerintahan.
Jadi terkait poros ketiga, secara normatif mungkin saja terjadi.
Tetapi realitas politiklah nantinya akan mengantarkannya terjadi atau tidak terjadi.